Kuasa hukum keluarga Brigadir Yosua berharap istri Ferdy Sambo, Putri Candrawathi, segera ditetapkan sebagai tersangka.
Kasus penembakan Brigadir Yosua, kuasa hukum menilai istri Sambo sebagai lakon kepura-puraan dalam kasus ini.
Namun tim khusus Polri tak kunjung memeriksa istri Ferdy Sambo. Ada apa di balik lamanya penetapan status istri Ferdy Sambo, Putri Candrawathi?
Untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan kuasa hukum keluarga Brigadir Yosua,
Yonatan Baskoro. Selamat sore, Pak Yonatan.
Sore, sore Mbak.
Dan pengamat kepolisian ISES Bambang Rukminto. Selamat sore, Pak Bambang.
Sore, Mbak Rifana.
Oke, saya mau ke Pak Yonatan terlebih dahulu. Pak Yonatan.
Bagaimana respon dari tim kuasa hukum keluarga Brigadir Yosua melihat status Putri Candrawati yang sampai saat ini belum jelas?
Komnas HAM saja masih kesulitan untuk memeriksa yang bersangkutan.
Tentu kami sangat tanya ada apa ini sebenarnya.
Sampai detik ini pun belum diperiksa.
Nah ini penyidik, tim sus, dan Irsus harus segera Ibu Putri selaku saksi kunci.
Agar ini dapat jalan.
Bantu penegakan hukum ini.
Dan kami juga dari kuasa hukum sudah.
Coba membuka komunikasi kepada yang bersangkutan, yakni Ibu Putri.
Untuk meluruskan yang disampaikan secara di media.
Yakni melaporkan almarhum kami dan sudah jelas itu terbantahkan.
Namun etika baik kami tidak ditanggapi.
Dan waktunya yang sudah kami berikan sudah habis.
Maka dari itu akan segera melaporkan Ibu Putri.
Jadi sudah diberi kesempatan tapi tidak dipergunakan dengan baik oleh pihaknya Putri Candrawati begitu ya, Pak Yonatan.
Tapi Pak Yonatan, Anda dan tim kuasa hukum menilai ataupun mencium bahwa ada upaya menutupi jejak Putri Candrawati dalam kasus pembunuhan Brigadir Yosua ini?
Ya jelas, Mbak.

Bisa pergi, bisa keluar, begitu ya.
Namun ketika sedang akan diperiksa, ada sampai-sampai ada yang mengatakan jiwa lah.

maka di tentara juga

Jiwa begitu.
Nah, ini kami adalah skenario lagi untuk menghalang-halangi.
Oke, jadi tim kuasa hukum menilai bahwa ada skenario untuk menghalang-halangi proses penyidikan.
Begitu ya. Saya tidak bisa begitu mendengar suara Anda sebetulnya, Pak Yonatan, mungkin bisa diperbaiki dulu.
Saya mau ke Pak Bambang.
Pak Bambang, tadi dikatakan oleh tim kuasa hukum bahwa sepertinya ada skenario.
Untuk menghalangi proses penyidikan atau obstruction of justice yang sedang dimainkan.
Oleh pihaknya istri Verdi Sambo.
Ini memang arahnya ke situ atau bagaimana?
Karena kan beliau bisa datang ke Makobrimob, kemudian menyampaikan permohonan maaf.
Tapi saat didatangi oleh Komnas HAM, didatangi oleh penyidik,
Beliau tidak bisa memberikan pengakuan begitu ya.
Termasuk LPSK juga merasa kesulitan untuk berkomunikasi dengan beliau.
Meskipun ada keterangan ataupun assessment dari psikolog dan juga psikiater.
Bahwa yang bersangkutan mengalami gangguan kesehatan jiwa.
Posisi Ibu Putri Candrawati ini apa dulu harus dijelaskan.
Kalau sebagai saksi memang tidak bisa dikatakan obstruction of justice ya.
Karena dia ini bukan bagian dari kepolisian.
Hanya saja memang.
Selain itu juga ada hubungan kedekatan dengan tersangka Irjen Sambo.
Makanya lebih baik daripada mengejar kesaksian dari Ibu Putri.
Lebih baik kepolisian penyidik ini lebih memperkuat dengan bukti-bukti yang lainnya gitu.
Karena kalaupun dia dipaksa untuk menjadi saksi.
Ini pun juga akan bisa sangat bias karena ada hubungan kedekatan dengan Irjen Sambo.
Ada tendensi untuk melindungi atau menutup nutupi.
Itu adalah hak saksi.
Saya melihatnya seperti itu.
Makanya kalau dikatakan obstruction of justice.
Kok sepertinya terlalu jauh.
Karena Ibu Putri ini adalah warga sipil biasa gitu.
Bukan penyidik, bukan anggota Polri.
Saya melihatnya seperti itu.
Oke, tapi Pak Bambang sebagai saksi kunci dalam kasus penembakan Brigadir Yosua.
Kan keterangan Ibu Putri sangat penting ya untuk bisa mengungkap motifnya.
Meskipun motif itu tidak begitu penting ya, tidak perlu dibuktikan begitu.
Tapi motif alasan penembakan ini kan menjadi perhatian publik.
Dan salah satu saksi kunci yang bisa menjawab itu adalah Putri Candrawati.
Ada peristiwa di Magelang, ada pembicaraan dengan suaminya.
Yang memicu penembakan ataupun pembunuhan terhadap Brigadir Yosua.
Mengapa kemudian kepolisian tampaknya sulit sekali mengungkap ini?
Mengungkap perannya Putri Candrawati ini?
Ya, itu yang perlu dipertanyakan ke kepolisian ya.
Terkait dengan peran dia sebagai saksi kunci memang sangat vital dan dibutuhkan dalam penuntasan kasus ini.
Tetapi warga tentunya dia juga berhak untuk menolak dari kesaksian itu gitu.
Makanya lebih baik kepolisian ini fokus pada upaya mencari bukti bukti di lapangan gitu loh.
Itu yang lebih kuat.
Karena kesaksian pun ini juga.
Bisa sangat lemah karena ada hubungan kedekatan dengan tersangka tadi gitu loh, seperti itu.
Pak Bambang, kita akan lanjutkan nanti.
Pak Yonatan juga karena kita harus azan maghrib terlebih dahulu.
Kita akan kembali sesaat lagi.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Kita lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber.
Ada Yonatan Baskoro, tim kuasa hukum keluarga Brigadir Yosua.
Dan Bambang Rukminto, pengamat kepolisian ISES.
Saya mau ke Pak Yon.
terima kasih pak yonatan
Tadi Pak Bambang mengatakan bahwa penyidik tidak perlu repot-repot mengejar kesaksian dari Putri Candrawati.
Penyidik fokus saja pada bukti-bukti yang ada di lapangan dan juga fakta-fakta yang ada.
Karena nanti kesaksian Putri Candrawati ini bisa bias dan juga tendensius.
Apalagi ada relasi yang sangat dekat antara Putri dengan suaminya Verdi Sambo.
Tanggapan dari kuasa hukum seperti apa?
Kami juga ingin meluruskan sedikit tadi yang dari Pak Bambang.
Bu Putri, maksud saya di obstruction of justice harus diperiksa.
Apakah yang bersangkutan ini juga ternyata terlibat entah di perencanaan atau di eksekusi.
Atau di bagian setelah eksekusi, yaitu skenario.
Nah, skenario-nya ini juga kita perlu tahu bersama.
Ini sudah direncanakan itu sebelum pembunuhan atau setelah pembunuhan sampai setelah pembunuhan juga masih di skenario.
Kan seperti itu.
Dan pada dasarnya kami kuasa hukum mendukung penyidik.
Untuk terus mencari alat-alat bukti ya untuk pembuktian nanti.
Nah, ini juga kami juga akan laporkan.
Handphone dari almarhum tidak dikembalikan.
Terus kita juga punya.
Almarhum memiliki rekening.
Ya, ada 4 rekening.
Ini juga ATM beserta dompetnya tidak dikembalikan.
Beserta juga satu buah laptop ini juga tidak dikembalikan.
Nah, ini juga mau kami laporkan.
Kenapa sampai sekarang belum dikembalikan?
Apakah tim kuasa hukum sudah pada kesimpulan bahwa seharusnya Putri Candrawati ini ikut terjerat?
Pasal 338 juto 5556 KUHP dan ditetapkan sebagai tersangka.
Ini alasannya apa?
Apakah karena ikut merancang skenario?
Apakah karena melaporkan kasus pelecehan seksual ke Polres Jakarta Selatan?
Yang kemudian menurut tim sus ini tidak ada laporannya digugurkan atau seperti apa?
Beberapa hari lalu kami memenuhi undangan dari petinggi Polri ke Mabes ya, ke Barreskrim.
Dan kami juga meminta untuk segera itu Ibu Putri periksa.
Nah, dasar kami ini ada beberapa yang ingin kami laporkan.
Yakni yang pertama laporan palsu tentang pelecehan seksual itu.
Yang di mana sudah terbantahkan.
Yang sudah disampaikan oleh Dirtipidum pada beberapa waktu lalu.
Pada saat press conference ya.
Kemudian, nah ini kan impact-nya juga mencemarkan nama baik klien kami.
Kami juga meminta nama baik klien kami ini segera diperbaiki, dikembalikan.
Harkat dan martabatnya.
Kemudian ini patut diduga juga.
Putri mengetahui ini dan kemudian bersama sama melakukan pemufakatan jahat ini.
Oke, jadi artinya tim kuasa hukum berkesimpulan.
Memang harus dijerat secara pidana.
Pasal 338 junto 5556 KUHP?
Ya, kalau secara bersama-samanya ya itu kan sudah pada laporan kami yang pertama.
yakni tiga ratus empat puluh tiga ratus tiga puluh delapan junto lima ribu lima ratus lima puluh enam
Ini kita serahkan.
Segera memeriksa Ibu Putri.
Oke, Pak Yonatan.
Tim kuasa hukum mencium nggak sih adanya negosiasi yang dilakukan antara pihak Verdi Sambo dengan kepolisian?
Agar statusnya Putri Candrawati ini tidak menjadi tersangka.
Karena informasi itu berseliweran.
Sampai ke telinga wartawan.
Kita ketahui bersama institusi resmi ya.
LPSK menyatakan bahwasannya.
Sempat ada amplop ya dari Bapak.
Untuk segera melindungi atau memberikan perlindungan kepada Ibu Putri.
Nah, ini juga perlu ditelusuri ini.
Ibu Putri tahu atau tidak ini soal suap menyuap?
Nah, seharusnya kalau misalkan.
Kuap dicoba lakukan oleh.
Untuk melindungi seorang Ibu Putri, ya pasti Ibu Putrinya juga tahu mengenai suap tersebut, Mbak.
Oke, pertanyaan saya.
Tim kuasa hukum keluarga Brigadir Yosua.
Apakah mendengar ada negosiasi?
Dari pihak Verdi Sambo dengan tim sus atau dengan kepolisian?
Agar istrinya, agar Putri Candrawati tidak jadi tersangka?
Karena itu informasinya berseliweran dan sampai ke wartawan.
Sejauh ini kami belum mendengar.

Tapi kami yakini itu bisa saja terjadi, Mbak.
Oke, Pak Bambang, itu diyakini oleh tim kuasa hukum bisa saja terjadi bahwa ada negosiasi.
Antara pihak Verdi Sambo yang masih memiliki pengaruh begitu ya di dalam.
Dengan penyidik ataupun dengan tim sus agar istrinya Putri Candrawati tidak menjadi tersangka.
Ya, asumsi-asumsi itu memang.
Seringkali muncul ya terkait hubungan antara Pak Ferdi Sambo dengan penyidik yang ada di kepolisian.
Problemnya memang bagaimana mengawal itu dan ya semuanya tergantung pada tim sus.
Bagaimana untuk membuktikan setransparan mungkin apakah asumsi asumsi itu sebenarnya ada atau tidak, seperti itu.
Kalau yang terkait dengan pemanggilan.
Pemanggilan putri istri Sambo tadi kalau masih terkait dengan kesaksian saja.
Itu memang agak berat ya, kecuali memasuknya dengan pelaporan pelecehan seksual yang di Polda Metro itu.
Mengapa itu kemudian dianulir itu mungkin kuasa hukum bisa masuk lewat situ.
Artinya bukan dipanggil bukan sebagai langsung sebagai.
Saksi, tetapi sebagai terduga dari upaya obstruction of justice seperti itu.
Oke, Pak Bambang, ini kan Verdi Sambo memiliki pengaruh ya sebelumnya saat menjabat sebagai Kadif Propam Polri.
Apakah dari pengamatan Anda, Verdi Sambo akan menggunakan kartu-kartu yang dimilikinya?
Menggunakan pengaruh-pengaruh yang dimilikinya untuk menekan tim sus kepolisian agar tidak menjadikan istrinya sebagai tersangka.
Upaya-upaya itu tentunya ada ya.
Karena memang jaringan ini sudah mengakar, bukan hanya sekedar relasi struktural atasan bawahan saja.
Tapi sudah menyebar juga terkait dengan relasi kultural, juga relasi politik.
makanya ini juga ada pertaruhan bagi tim sus untuk memastikan bahwa asumsi asumsi yang diluar terjadi sampai saat ini itu tidak benar gitu

karena selama ini asumsi asumsi yang di luar terjadi sampai saat ini itu tidak benar gitu

Karena selama ini asumsi-asumsi yang ada di masyarakat itu.

karena selama ini asumsi asumsi yang di luar terjadi sampai saat ini itu tidak benar gitu

Di internal itu membuktikan bahwa asumsi-asumsi itu benar.
Makanya PR dari tim sus ini ke depan memang untuk membuktikan apakah asumsi pengaruh Ferdy Sambo ini masih ada atau tidak.
Memang upaya untuk memanggil Putri Sambo ini memang sangat sangat penting sekali.
Hanya saja itu tadi bahwa kesaksian ini tidak menjadi poin utama dalam sebuah penyelidikan.
Yang terpenting adalah bagaimana penyidik itu mencari bukti-bukti dan mengumpulkan data-data terkait yang ada di lapangan.
Sama seperti yang disampaikan dari Mas Jonathan tadi, ada transaksi 200 juta dari rekening Brigadir Joshua misalnya seperti.
Itu pun juga harus ditelusur 200 juta itu asalnya dari mana gitu.
Karena seorang brigadir memiliki uang 200 juta di rekening ini juga suatu aneh itu.
Makanya hal-hal seperti itu juga harus dikupas oleh penyidik. Ya.
Karena tidak menutup kemungkinan ini juga melibatkan jaringan tersangka Ferdy Sambo seperti itu.
Baik, baik. Pak Yonatan, itu tadi ditanyakan oleh Pak Bambang dari mana kemudian klien Anda, almarhum klien Anda.
Brigadir Yosua punya uang 200 juta padahal posisinya adalah sebagai brigadir.
Ini kan mengundang pertanyaan.
Ya, betul sekali. Jadi kita juga, Mbak, ini almarhum sudah meninggal di tanggal 8, tetapi tanggal 11-nya ada transaksi.
Nah, ini siapa yang mengoperasikan? Tuh. Nah, ini ada apa?
Kemudian kami juga ingin menyambung tadi kata Pak Bambang, ini sangat sulit untuk ditelusuri.
Karena memang pengaruhnya masih sangat kuat, bagaimana tidak.
Pak Mahfud sudah jelas bilang, ternyata ada sub mabes, setelah mabes.
Kemudian Pak Mahfud juga bilang bukan hanya yang ada di Mabes saja atau yang ada di ibu kota saja.
Tetapi polisi polisi dari daerah itu juga turun untuk membantu penghilangan jejak ini.
Atau rekayasa skenario untuk menutupi kasus ini, Mbak. Begitu. Jadi pengaruhnya Ferdy Sambo meskipun sudah tidak
Di Propam itu masih ada untuk bisa menekan tim sus agar istrinya tidak menjadi tersangka.
Begitu yang ingin Anda katakan, Pak Yonatan?
Nah, bisa jadi seperti itu, karena sampai sekarang aja istrinya nggak bisa diperiksa, ini sepertinya sulit sekali.
Penyidik harus kerja ekstra ini untuk membersihkan betul-betul sapu bersih ini.
Apa namanya, kawanan-kawanan sindikat kepolisian yang jahat ini, Mbak.
Oke, penyidik harus bekerja ekstra keras, tapi langkah kuasa hukum apa?
Kalau misalnya Putri Candrawati tak kunjung muncul memberikan kesaksian?
Kami akan segera melaporkan, kebetulan tim terbang ke Jambi pagi ini, Mbak.
Untuk meminta kuasa kepada keluarga korban untuk melaporkan tadi hal-hal yang diduga dilakukan oleh Ibu Chandrawati.
Seperti laporan palsu, kemudian adanya kemungkinan pemufakatan jahat.
Ada penyebaran-penyebaran hoax gitu sehingga tercemar.
Nama almarhum dan tidak menutup kemungkinan juga mungkin Ibu Putri ini bagian dari obstruction of justice ini, Mbak.
Oke, jadi tim kuasa hukum lagi meminta persetujuan keluarga untuk memberikan kuasa.
Ya, agar bisa membuat laporan atas persoalan-persoalan ataupun kasus-kasus yang tadi Anda sebutkan.
Pak Bambang, saya ingin tanya, motif kasus ini akan sulit terungkap jika istri Verdi Sambo dilepaskan begitu saja.
Tanpa menjalani pemeriksaan, motifnya pasti akan sulit ya.
Jadi ada satu titik kosong atau ruang kosong yang tidak bisa terjawab.
Ada satu konstruksi peristiwa yang tidak bisa terjawab.
Kalau Putri Candrawati tidak muncul, tidak diperiksa dan tidak memberikan keterangan.
Enggak, ya, saya rasa kepolisian kita ini sangat canggih ya.
Kalau kerja profesional dan benar benar fokus melaksanakan tugasnya dengan baik dan jujur.
Dan setransparan mungkin.
Putri Candrawati ini mungkin ya salah satu titik saja gitu loh untuk mencari motif gitu.
Tetapi banyak hal yang bisa dikejar gitu terkait mungkin transaksi keuangan.
Kemudian transkrip hubungan telepon.
Kalau itu bisa dibuka, missing ini akan segera terungkap.
Tidak harus pada Putri Candrawati.
Putri Candrawati saja sebagai saksi.
Karena polisi profesional tentunya harus lebih mengedepankan bukti-bukti daripada kesaksian-kesaksian.
Karena kesaksian ini bisa miss dan bisa sumir.
Dan sering kali muncul dari asumsi-asumsi yang kita tidak bisa mempertanggungjawabkannya.
Tapi kan sebagai warga negara semuanya sama di mata hukum.
Harusnya juga mau memberikan keterangan.
Pada saat diminta oleh aparat kepolisian begitu Pak Bambang.
Tapi dengan adanya kesulitan dari para penyidik, LPSK dan juga Komnas HAM untuk meminta keterangan yang bersangkutan.
Meskipun dengan alasan assessment dari psikolog ada gangguan kesehatan jiwa.
Ini tidak bisa menjadi alasan begitu?
Kan semuanya harus sama, mau memberikan keterangan gitu.
Ya, problemnya kan tadi, kan yang saya sampaikan di awal tadi.
Ya, ada hubungan kedekatan dengan tersangka.
Hal seperti ini.
Akan membuat sumir gitu.
Dan dia sebagai warga negara juga berhak untuk menolak untuk menjadi saksi gitu loh.
Hanya saja ada pintu masuk tadi.
Kalau Putri Candrawati ini dijadikan tersangka.
Terkait laporan palsu, kemudian pencemaran nama baik, itu bisa dipaksa.
Tapi kalau sebagai saksi, dia berhak sebagai warga negara untuk menolaknya seperti itu.
Baik, kita tunggu nanti bagaimana penyidikan.
Crime Scientific Investigation yang dilakukan oleh tim sus.
Kalau itu tadi yang saya tangkap dari apa yang disampaikan oleh Pak Bambang Rukminto.
Bahwa penyidik tidak boleh bergantung pada kesaksian dari seorang Putri Candrawati.
Tapi harus mengumpulkan bukti bukti di lapangan melalui crime scientific investigation tadi.
Tapi kita juga tunggu langkah dari tim kuasa hukum keluarga Brigadir Yosua.
Apakah mendapatkan kuasa dari keluarga untuk melaporkan Putri Candrawati?
Dan besok rencananya tim sus akan menetapkan status dari Putri Candrawati.
Kita tunggu bersama.
seperti apa statusnya
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung pada sore hari ini.
Ada Bambang Rukminto, pengamat kepolisian dari ISES.
Dan juga Yonatan Baskoro, tim kuasa hukum keluarga Brigadir Yosua.
Sehat selalu Pak Yonatan dan juga Pak Bambang.